Vaksinasi di mal di kawasan Puri Kembangan, Jakarta Barat.
Selasa 9 Maret, diperuntukkan bagi warga lanjut usia.
Untuk saat ini pihak mal menyediakan area yang cukup.
Untuk melayani 500 penerima vaksin.
Area akan diperluas agar cukup untuk menampung.
Seribu peserta vaksinasi per hari.
Sesuai kuota yang diberikan Kementerian Kesehatan.
Pada hari pertama vaksinasi di pusat belanja.
Pemberian vaksin diprioritaskan bagi warga lansia yang memegang KTP DKI Jakarta.
Calon penerima vaksin mendaftarkan diri, dilanjutkan dengan screening kesehatan.
Bila sehat, maka peserta dapat lanjut divaksin.
Yang terakhir adalah observasi untuk mengecek ada tidaknya efek samping setelah divaksin.

Minta ke kita adalah asosiasi hotel dan asosiasi mall waktu itu, Pak siapa?
Alphonse kalau nggak salah namanya. Pak, ini mall-mall kita susah.
Tolong diberikan ini, berikan keluasan ini, saya bilang Pak Alfons.
Gimana kalau kita melakukan sesuatu bersama-sama?
Contohnya apa? Jadi Bapak ngeramain mallnya, tapi Bapak bantu saya vaksinasi.
Kenapa? Vaksinasi itu butuh tempat yang besar.
Vaksinasi itu butuh tempat yang semua orang tahu, transportasinya gampang.
Ya udah pakai mallnya aja.
Mereka yang telah disuntik vaksin mengaku lebih tenang dan merasa vaksinasi di mal cukup nyaman.
Senang sekali karena di sini lebih nyaman ya.
Jauh lebih nyaman, nyaman.
Dan antrinya tidak terlalu lama kelihatannya.
Tidak berdiri seperti yang di lain kayaknya antri di jalan ya.
Tidak ada kesulitan.
Menurut saya dengan adanya vaksin di mal ini kita lebih nyaman ya.
Karena tidak terlalu ramai dan pendaftarannya juga gampang.
Dan sosialisasinya saya bilang juga cukup oke ya.
Nggak terlalu sulit.
Selasa ini 480 lansia menerima vaksin di Mall Lippo Puri Kembangan.
Pelayanan vaksin dibuka setiap hari mulai pukul 10 pagi hingga pukul 4 sore.
Randy Putrama, Fordanto Bimantoro, Jakarta.
Bulan suci Ramadan menjadi bulan yang selalu dinanti segenap umat Islam.
Di sinilah seharusnya warga muslim memupuk kebaikan tidak hanya bagi diri mereka sendiri.
Tapi juga bagi lingkungan di sekitarnya.
Rahmatan lil alamin bahasa kerennya.
Sebagai bagian dari kesepakatan hidup dalam sebuah bangsa yang majemuk.
Toleransi menjadi hal yang penting untuk ditegakkan.
Bagaimana menampilkan wajah Islam yang ramah dan toleran di bulan suci ini?
Saya akan membahasnya malam hari ini bersama budayawan Chandra Malik.
Terima kasih Gus Chandra sudah datang.
Kalau kita membahas bulan suci Ramadan dalam perspektif seorang sufi seperti Chandra Malik.
Apa yang perlu kita refleksikan untuk menatap bulan suci Ramadan?
Dengan cuaca dan iklim politik sosial yang seperti agak meresahkan belakangan ini.
Suasana batin kita saat ini terus berkembang ya.
Sosial politik, budaya, ekonomi semuanya berkembang.
Tapi saya menyambut baik tadi.
Perkembangan dari MUI yang meminta warganya untuk tidak masyarakat.
Untuk tidak mengambil alih peran.
Petugas kepolisian.
Masyarakat masih bisa mengambil peran sebenarnya.
Biarkan perusahaan-perusahaan atau tempat-tempat hiburan, restoran tetap buka.
Punya peraturan hukum.
Maka yang menegakkan adalah petugas.
Dan masyarakat bisa kok mengambil peran itu dengan cara.
Ya, saling menahan diri untuk tidak pergi ke tempat prostitusi.
Tidak menahan diri untuk tidak berbelanja, tidak.
Tidak mengambil peran peran yang justru akan menjadi overlap nanti satu sama lain.
Jadi warung-warung sesungguhnya tetap boleh buka menurut saya.
Tetap boleh berjualan.
Kita pun tetap boleh membeli.
Jangan dimakan saja sebenarnya.
Sampai waktunya maghrib, waktunya beduk.
Jadi kalau jual beli di bulan Ramadan.
Saya pikir itu justru menunjukkan bahwa Ramadan itu bulan keberkahan.
Sikap batin inilah yang harus kita kembangkan.
Supaya tidak lagi terjadi konflik sosial.
Baik horizontal maupun vertikal.
Kalau tahun lalu itu kan kita ingat Ramadan tahun lalu itu kan.
Ada banyak sekali sweeping sweeping yang dilakukan.
Tidak hanya oleh institusi di luar pemerintah.
Tapi juga institusi institusi pemerintah sendiri.
Banyak melakukan sweeping sweeping yang dianggap ini ingin menegakkan kebenaran.
Bagaimana kemudian kita menegakkan perspektif atau logika akal sehat terkait hal ini?
Ya, yang paling penting dipahami adalah kebenaran itu sifatnya relatif.
Ketika kita masih sama-sama manusia dan kita sesungguhnya sama-sama manusia.
Ramadan ini adalah wahana yang sangat baik untuk kita kemudian mawas diri bahwa.
Segala sesuatu ada batasnya.
Islam dihadirkan di muka.
Bumi ini oleh Allah diturunkan kepada Rasulullah Muhammad SAW.
Itu dalam kedudukannya sebagai rahmatan lil alamin.
Bukan hanya rahmatan lil muslimin.
Bukan hanya rahmatan lil muttaqin, lil mu'minin.
Tapi rahmatan lil alamin.
Artinya teman-teman baik yang muslim maupun teman-teman yang beragama dan keyakinan lain.
Seharusnya sama-sama menerima rahmat ini dari Allah, khususnya di bulan Ramadan.
Jadi jangan sampai agama rahmat ini menjadi agama laknat.
Meskipun dianggap ini akan menegakkan kebenaran, menegakkan.
Harus menghormati dong orang yang puasa.
Orang yang berpuasa harus menghormati yang tidak berpuasa.
Yang tidak berpuasa menghormati yang berpuasa.
Karena apa pun kita masing-masing memiliki kebenaran yang sifatnya relatif dalam pikiran dan perasaan kita.
Kebenaran mutlak itu pada agamanya.
Ketika di sebuah ayat disebutkan.
Bahwa agama sesungguhnya yang paling mulia di hadapan Allah adalah Islam.
Itu agamanya, bukan manusianya.
Artinya manusia muslim harus berproses.
Untuk menjadi manusia yang dimuliakan oleh Allah.
Dan itu ayatnya berbeda.
Manusia yang paling mulia adalah manusia yang bertakwa.
Nah, Ramadan ini tujuannya adalah untuk mencapai ketakwaan.
Jadi jangan justru untuk melampiaskan nafsu kita.
Emosi kita, kemarahan kita, merasa diri paling benar.
Justru ketika kita baru saja merasa benar, kita baru saja berbuat salah.
Oke, jadi meskipun dianggap ini akan menegakkan kebenaran.
Menegakkan apa namanya.
Sesuatu yang baik untuk.
Masyarakat ternyata itu bisa saja menimbulkan hal yang lain.
Ya, gunakan pranata sosial yang sudah ada.
Kita berproses bermasyarakat ini kan sudah ada rukun tetangga.
Rukun warga, ada kelurahan, ada rapat warga dan lain sebagainya.
Itu pranata-pranata sosial yang sudah kita proses.
Dan sudah diuji oleh zaman.
Artinya jangan bergerak masing-masing.
Jangan hanya mengatasnamakan ormas.
Yang tidak punya basis kemasyarakatan secara melekat di antara kita.
Yang saat ini sosial media justru membuat.
Yang jauh menjadi dekat dan yang dekat menjadi jauh.
Harusnya itu dimanfaatkan semaksimal mungkin untuk menebar.
Untuk silaturahmi, bukan justru untuk menebar hoax ya.
Menebar propaganda, ujaran kebencian, permusuhan.
Tapi untuk tabayun. Kondisi.
Sekarang ada keresahan-keresahan yang mendalam nggak Gus?
Terkait dengan hal-hal ini, terkait sosial media.
Tebaran-tebaran kebencian, bahkan juga ada kritik.
Institusi institusi peribadatan sampai Menteri Agama mengeluarkan seruan.
Gereja ataupun apa namanya masjid.
Tidak boleh mengeluarkan ujaran kebencian gitu.
Sosial media ini sebenarnya gejala sosial yang sangat bisa dipahami.
Dengan perspektif bahwa ada setidaknya sekarang dua masyarakat.
Dua jenis masyarakat.
Masyarakat yang hidup di kehidupan nyata.
Dan masyarakat yang hidup di kehidupan maya.
Ya, kehidupan yang nyata saja masih fana loh.
Nah, masyarakat di dunia maya ini masyarakat akun.
Ya, akun sosial media.
Artinya bukan benar-benar manusia.
Siapa tahu di belakangnya adalah mesin.
siapa tahu di belakangnya adalah robot
Oleh karena itu tidak perlu pakai perasaan yang sebegitunya.
Tweet war dan lain sebagainya.
Tapi nggak perlu sampai sakit hati.
Nggak perlu sampai memutuskan silaturahmi pertemanan.
Lah Jangan baper lah.
Silakan, masih ada batas-batasnya.
Nah, gunakan sosial media sebaik-baiknya supaya teknologi yang maju ini.
Tidak disertai dengan peradaban yang mundur.
Saya mengajak untuk tidak menyebut.
Teman-teman yang beragama dan berkeyakinan lain sebagai non muslim.
Karena saya pun tidak mau disebut non Kristen.
Itu nanti bisa menjadi apa namanya?
Kalaupun kita punya kepentingan dakwah.
Maka sebutlah sebagai calon muslim.
Siapa tahu kita berdoa semoga nanti akan dapat hidayah.
Manusia itu di wilayah proses.
Allah itu di wilayah hasil.
Allah yang menentukan hasil.
manusia itu di wilayah proses
Wilayah dakwah.
Allah yang memberikan hidayah.
Kita justru harus menjaga diri kita sendiri supaya.
Karunia hidayah yang sudah kita terima ini.
Bisa kita jaga senantiasa.
Dan gunakan wahana Ramadan ini untuk berpuasa.
Merenung dan lain sebagainya.
Janganlah mengganggu teman-teman lain yang juga memiliki agama dan keyakinan.
Serta kesibukan ritual masing-masing.
Dan juga jangan merasa paling benar sendiri.
Karena kebenaran itu relatif seperti tadi Ketika kita merasa.
Kita baru saja berbuat salah.
Kemudian kalau kita lihat belakangan ini cuaca politik.
Iklim sosial di sosial media misalnya itu agak sedikit meresahkan.
Kemudian juga kemarin ada aksi teror.
Yang juga membawa-bawa nama Islam yang sangat menyedihkan gitu misalnya.
Bagi sebagian mereka menganggap bahwa ini adalah.
Hidayah dari agama.
Bagaimana kemudian menampilkan lagi gitu, Gus?
Wajah Islam yang betul-betul ramah.
Islam yang toleran.
Yang damai untuk semua.
Teror itu ketika mengatasnamakan agama.
Sama sekali tidak bisa dibenarkan.
Karena agama tidak mengajarkan kekerasan dan tidak mengajarkan pemaksaan kehendak.
La ikroha fiddin, tidak ada paksaan dalam agama.